Selasa pagi, petugas gabungan membongkar 400 lapak pedagang di sepanjang jalur Puncak Bogor.
Pembongkaran dilakukan karena jalan utama Puncak akan diperlebar.
Sementara itu, eksekusi bangunan liar di Kota Bekasi menuai protes dari pemilik bangunan.
Sejumlah warga di Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor ini pasrah menyaksikan tempat usaha mereka dibongkar petugas.
Sebagian enggan beranjak dan membuat tim polisi dan Satpol PP mengalami kesulitan mengeluarkan barang-barang dagangan.
Hampir 400 bangunan liar di kiri dan kanan jalan dibongkar paksa dalam penertiban tahap 1 ini.
Selain untuk pelebaran jalan, lapak-lapak ini dibongkar karena melanggar perda jalur hijau.
Pembongkaran akan dilakukan bertahap selama satu minggu.
Sementara itu, warga di sepanjang Jalan Tanggul Kaliabang Tengah, Bekasi Utara, Selasa siang mengamuk.
Mereka tidak terima rumah yang ditempatinya selama puluhan tahun akan dieksekusi Satpol PP.
Warga mengklaim memiliki surat kepemilikan rumah meski berdiri di atas lahan pemerintah.
Sebelumnya ada pemberitahuan, Pak? 22 tahun. 22.
Selama tinggal sini Pak bayar pajak nggak? Ada surat-suratnya?
Nggak bayar pajak.
Tapi di pas digusur ini dapat uang kerohiman nggak sih ganti rugi?
Sebelum penggusuran dikasih tahu?
Namun petugas bersikeras karena surat pemberitahuan kepada warga sudah dikirimkan 3 kali.
Tercatat lebih dari
Bangunan dirobohkan Satpol PP, polisi, dan TNI.
Usai dieksekusi, pemerintah Kota Bekasi segera melebarkan Jalan Tanggul Kali Abang Tengah.
Yang merupakan penghubung kota dan Kabupaten Bekasi.
Tim Liputan, Transmedia.